Jam 3 itu akan memeriksa FS dan Bharada E.
Itu akan diperiksa apa permintaan keterangan di Makobrimob.
Itu yang sudah kita sepakati kemarin dan semoga nanti itu bisa terlaksana dengan maksimal.
Jadi saya ulangi, kami ulangi, Komnas HAM akan minta keterangan.
Nanti jam 3 di Makobrimob Bharada E dan Irjen Ferdy Sambo.